Sebuah ledakan terjadi di salah satu gerai yang ada di Mall Gandaria City, Jakarta Selatan.
Kamis siang sebanyak 13 orang mengalami luka bakar dan dibawa ke Rumah Sakit Pusat Pertamina.
Ledakan terjadi sekitar pukul 11 siang di sebuah gerai yang akan digunakan untuk restoran di lantai dasar Mall Gandaria City.
Ledakan diduga berasal dari tabung gas yang dipicu oleh suhu panas akibat pengelasan di lokasi tersebut.
Ledakan sempat menimbulkan api, namun tidak berlangsung lama.
Namun sebanyak 13 orang yang bekerja di lokasi mengalami luka bakar.
Sebanyak 10 di antaranya mengalami luka bakar 80%.
Seluruh korban saat ini berada di Rumah Sakit Pusat Pertamina.